Ya, dari kabar semakin maraknya perampokan rumah jelang Lebaran.
Kawanan perampok residivis yang berhasil membobol sejumlah rumah warga di Lumajang.
Akhirnya mampu dilumpuhkan polisi Kamis pagi.
Bahkan salah satu di antaranya terpaksa dilumpuhkan dengan timah panas.
Karena sempat melawan saat dilakukan penangkapan.
Kawanan perampok residivis yang dibekuk polisi di antaranya adalah.
SS, warga Desa Kalibendo, Kecamatan Pasirian.
AP, warga Desa Jatimulyo, Kecamatan Kunir.
SL, warga Desa Pandanwangi, Kecamatan Tempeh,
Dan MT, warga desa Selok Awar-Awar, Kecamatan Pasirian, Lumajang.
Mereka akhirnya digelandang petugas ke Mapolres Lumajang.
Setelah dilakukan penangkapan di rumah salah satu tersangka.
MT di Pasirian, Lumajang.
Bahkan satu di antaranya, yakni AP, terpaksa dilumpuhkan dengan timah panas.
Karena sempat melawan dan melarikan diri saat akan ditangkap petugas.
Sementara tiga pelaku lainnya hingga kini masih dalam buruan polisi.
Yakni MY, warga Desa Pandanwangi, Kecamatan Tempeh.
NR warga Desa Jatirejo, Kunir, dan BH warga Desa Jatirejo, Kunir.
Dari hasil pemeriksaan para tersangka,
Para perampok ini telah melakukan aksi perampokannya di 5 TKP.
Hanya dalam waktu sebulan.
Dalam menjalankan aksinya, para pelaku ini masuk dengan mencongkel pintu rumah korban.
Dan kemudian menyekap korban.
Hingga mereka leluasa menguras semua harta korban. Sementara motif para perampok lebih ke kebutuhan ekonomi menjelang Lebaran tiba. Dua orang ya yang masih untuk modus pelaku ini masuk dengan cara
Mencungkil atau mencongkel pintu. Kemudian setelah berhasil masuk ke rumah, para pelaku ini langsung menyekap korban.
Dari tangan tersangka, polisi berhasil mengamankan dua bilah tajam, teropong, dan telepon genggam.
Yang digunakan para pelaku dalam melakukan aksinya.
Akibat perbuatannya, kini para pelaku harus mendekam di sel tahanan Mapolres Lumajang.
Menunggu proses hukum selanjutnya.
Nur Hadi Wicaksono, Lumajang.